Bila bepergian keluar kota di kala pandemi menggunakan pesawat udara,
Anda perlu menyiapkan dokumen hasil swab test atau rapid test.
Petugas akan mengecek tanggal dan hasil tes sebelum Anda diperbolehkan check-in di counter selanjutnya.
Pastikan Anda selalu mematuhi protokol kesehatan selama di bandara.
Tempat wisata pertama yang kami ulas adalah Bromo.
Kawasan Gunung Bromo dengan hamparan pasir hitam, bukit-bukit nan hijau,
Kabut putih dan udara dingin.
Menyambut wisatawan di sini.
Jangan lewatkan pula sensasi berkendara mobil Jeep, salah satu andalan wisata Bromo.
Di masa pandemi COVID-19,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur membuka kembali kawasan wisata Gunung Bromo.
Sejak awal Agustus 2020.
Pembukaan kembali ini tentunya dibarengi dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dan pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, pemerintah pusat.
Juga sering melakukan edukasi ya.
Kemudian kita kepada pelaku usaha terus tidak kurang-kurang untuk menyampaikan bahwa.
Penerapan protokol kesehatan ini adalah mutlak.
Kemudian ke masyarakat tentu juga kita lakukan sosialisasi terus menerus.
Tempat wisata kedua adalah Banyuwangi.
Di lokasi ini terdapat Taman Nasional Baluran.
Tempat wisata yang dijuluki Afrika Van Java kembali dibuka.
Namun, terbatas bagi

Harus memesan tiket terlebih dahulu dan wajib mematuhi protokol kesehatan di dalam Taman Nasional.
Tentunya kita tidak terlepas dari untuk mematuhi protokol kesehatan ya, Mbak.
Jadi pengunjung sebelum masuk ke Baluran sini.
Mulai dari pintu depan itu udah harus sesuai dengan protokol kesehatan.
Mulai dicek suhu, harus pakai masker.
itu diwajibkan untuk mencuci tangan juga
Terus nanti di visitor center situ.
Itu diwajibkan untuk mencuci tangan juga.
Sebelum membelikan tiket pembayaran. Dan juga nantinya pengunjung yang dari luar kota, luar daerah.
Itu wajib menunjukkan rapid test. Surat rapid.
Selain Baluran, Banyuwangi juga menyimpan pesona alam lainnya, yaitu Kawah Ijen.
Sempat ditutup pada masa awal pandemi.
Kawah yang dikenal lewat api birunya ini telah dibuka terbatas hanya untuk 300.
pengunjung pun diwajibkan mematuhi protokol kesehatan

Pengunjung pun diwajibkan mematuhi protokol kesehatan.
Belum naik kapal untuk menyeberang ke kawasan Gili Trawangan.

Anda harus mengikuti protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker.
Diperiksa suhu tubuh.
Dan mencuci tangan dengan cairan hand sanitizer.
Pengunjung di kawasan Gili Trawangan.
Juga dapat berlega hati.
Ketika menikmati santapan yang dijual.
Di restoran atau kafe di sini.
Karena semua telah menerapkan.
Protokol kesehatan dan mendapatkan
Dari Dinas Pariwisata NTB.
Dengan memfokuskan pada kebersihan.
Kesehatan, keamanan, dan kelestarian lingkungan.
Sekarang bolehlah ke tempat wisata ya, dengan tanda kutip jangan terlalu yang ke yang berkerumun banyak gitu, bergerombol. Jadi makanya kami pilih ke Gili karena tahu di Gili-Gili itu suka sepi gitu ya, terutama yang tadi yang Gili Meno sama air. Nah sekarang sekalian ngecek nih, sekarang di sini Trawangan yang biasanya penuh gitu ya kan, ternyata beginilah, termasuk sepi banget ini ya. Sejak pertengahan 2020,
Pemerintah kembali membuka.
Kawasan wisata bertipe konservasi.
Diharapkan dengan disiplin.
Menerapkan protokol kesehatan.
Kala berwisata di masa pandemi.
Sektor pariwisata kembali pulih.
Setelah mengalami kelesuan.
Menurut Menparekraf Wishnutama Kusubandio,
Organisasi Pariwisata Dunia.
Mengapresiasi penerapan protokol kesehatan.
Berbasis CHSE di sektor pariwisata tanah air.
Dan ini negara pertama yang dikunjungi oleh.
UNWTO di Bali ini kemarin.
Dan mereka sangat mengapresiasi.
Apa yang dilakukan oleh Indonesia.
Kemarin Kemenparekraf bersama Kemenlu.
Rapat juga bersama UNWTO.
Dan mereka sangat mengapresiasi.
Pelaksanaan protokol CHSE ini di Indonesia.
Bahkan mereka memuji pelaksanaan dengan baik.
Kesiapan protokol kesehatan.
Ini penting khususnya di sektor-sektor.
Lantaran menjadi jaminan keamanan.
Dan kesehatan bagi pengunjung.
Keselamatan dan kelestarian lingkungan.
Wajib diperhatikan agar tidak terjadi.
Peningkatan penderita COVID-19.
Di tanah air.
Ingat pesan ibu, 3M.
Memakai masker, mencuci tangan,
Dan menjaga jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.